Mata memancarkan semangat dan berbagai karakter manusia.
Buktinya dari mata bisa turun ke hati.
Atau dari mata jadi semakin ngeri.
Seperti yang satu ini.
Sangat berkarakter, bukan?
Atau mau yang ini aja?
Lebih ramah untuk dipandang.
Makanya produk perawatan kulit di sekitar mata sekarang makin banyak.
Katanya bisa mencegah penuaan dini.
Dan membuat penampilan di sekitar mata menjadi lebih berbinar.
Ah, yang benar.
Itu dia yang bikin krim mata kini diincar oleh konsumen.
Jenis produk yang satu ini masuk dalam rangkaian perawatan kulit wajah.
Nah, produk krim mata makin banyak dengan kandungan yang makin beragam.
Ada yang pakai emas, anggur, minyak kedelai, vitamin C, dan lain-lain.
Klaimnya juga luar biasa.
Ada yang klaim bisa menghilangkan kerutan kulit sekitar mata.
Dalam hitungan minggu.
Sampai hitungan bulan.
Kalau dari dua krim mata yang saya beli ini,
Kandungannya macem-macem nih.
Di sini ada ekstrak emas.
Yang bisa memelihara tekstur kulit tetap kenyal.
Ada juga ini apel ya.
Ini untuk menyamarkan kerutan di bawah mata.
Tapi kira-kira ini betul nggak ya bisa menyembuhkan atau meredakan?
Gejala-gejala penuaan dini, apalagi seperti saya ya.
Punya kantong mata yang cukup besar dan gelap.

Menurut ahli kecantikan, area mata adalah bagian paling sensitif pada wajah.
Karena kulit sekitar mata sangat tipis dan paling sering bergerak.
Tapi buat Anda yang sedang cari krim mata,
Jangan mudah terayu dengan klaim yang bisa ini bisa itu.
Pahami dulu kondisi penuaan dini pada area sekitar mata.
Yang harus kita tahu, kulit mata kendur dan menghitam karena faktor genetika atau keturunan.
Tidak bisa diatasi hanya dengan memakai krim mata.
Yang gak kalah penting,
Pastikan krim mata yang Anda pilih telah lolos ketentuan regulasi pemerintah.
Namun semua kan harus melalui uji klinis dulu.
Jadi berdasarkan evidence based, bukti, baru kita bisa bilang itu terbukti untuk membantu.
Atau menangani keluhan-keluhan penuaan.
Namun kalau hanya sekedar istilahnya gimmick marketing.
Ya, kita sebagai konsumen juga harus lebih jeli ya dalam memilih suatu produk.
Yang super penting menjalankan gaya hidup ideal.
Tidurlah dalam waktu yang disarankan, yakni 7 sampai 8 jam sehari.
Rajin minum air putih dan melindungi mata dengan kacamata jika terpapar sinar matahari langsung.
Dea Kartika, Fadli Julian, Jakarta.